Wabah rabies di Kalimantan Barat semakin mengkhawatirkan.
Selain meluas, virus ini terus memakan korban jiwa dan hingga kini 20 orang meninggal.
Akibat gigitan anjing rabies, sedangkan stok vaksin anti rabies menipis.
Desa Pudau Bersatu, Kabupaten Sintang, mulai terpapar virus rabies.
Seorang anak berusia 3 tahun, Victorius Panji, digigit anjing pengidap rabies di bagian kepala.
Ia langsung dilarikan ke puskesmas di Limpau, kemudian dirujuk ke Rumah Sakit Umum Agus Jam, Sintang.
Bocah laki-laki ini mendapat 32 jahitan.
Main di situ dekat pohon bunga kata mereka.
Tapi saya sama bapaknya ada di rumah, lagi panen padi.
Sekitar jam 2 siang. Terus?
Langsung dibawa ke puskesmas itu, cuma dibersih mereka situ aja, enggak ada dijahit situ.
Langsung udah kata mereka disuruh mereka bawa ke Sintang.
Jam 7 malam datang ke Sintang langsung di itu.
Dirawat mereka sana langsung dijahit.
Serangan anjing pengidap rabies pun meluas.
Di Desa Pudau Bersatu dan Kupanjaya,
Kecamatan Tempunak, tercatat 22 warga digigit anjing dan seorang meninggal.
Seorang warga lain bernama Acuy yang menjadi korban gigitan anjing.
Mengalami kaku di tangan dan mulut berbusa.
Setelah sempat dirawat di rumah sakit, korban akhirnya meninggal.
Tangan kanan ini tidak bisa gerak-gerak.
Katanya kata kesemutan, rasa tajam-tajam itu awal sakitnya.
Kemudian tenggorokan itu tidak bisa minum air.
Nggak bisa masuk air sedikit pun nggak bisa.
Nggak bisa.
Setelah dia sakit hari Jumat.
Kemudian hari Sabtu kami bawa ke rumah sakit.
Dua desa yang diserang anjing gila ini cukup sulit dijangkau.
Selain berjarak 45 km dari kota Sintang.
Jalur lalu lintas hanya dapat dilewati kendaraan roda 2.
Vaksin anti rabies yang tersedia di puskesmas pun menipis.

Anjing yang
Terinfeksi.
Inilah yang.

Darah kita jadi.
Terancam. Nah.
Terutama ya saat-saat musim kawin kayak gini, ini juga sangat.
Tentunya yang perlu diwaspadai.
Kalau memang ada kejadian segera mungkin.
Rabies mulai mewabah di Kalimantan Barat pada Februari 2015.
Gubernur Kalimantan Barat menetapkan status
Kejadian luar biasa rabies di wilayahnya.
Status ini diperpanjang hingga Juni 2016.
Setelah pada akhir Maret lalu tercatat 127 warga.
Di Kecamatan Teriak, Kabupaten Bengkayang.
Namun Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Kalimantan Barat memastikan.
Stok vaksin anti rabies masih aman dan 3.440 vaksin siap dikirim ke daerah rawan rabies.